Politisi sekaligus akademisi senior Marwah Daud Ibrahim, Majelis Ulama Indonesia Jawa Timur menilai mundurnya Marwah Daud dari Majelis Ulama Indonesia dinilai tepat.
Penyebabnya Marwah Daud Ibrahim terang-terangan membela dan memilih setia ke Dimas Kanjeng Taat Pribadi.
Majelis Ulama Indonesia Daerah Jawa Timur menganggap keterlibatan Marwah Daud Ibrahim di Padepokan Dimas Kanjeng Taat Pribadi sudah terlalu jauh.
Bahkan Ketua Komisi Perempuan, Remaja, dan Anak Majelis Ulama Indonesia Pusat tersebut terang-terangan membela sindikat penipuan penggandaan uang yang dituduhkan ke Taat Pribadi. Adalah semua santri yang tinggal di sana, yang bermukim di sana. Anda bisa lihat, akan saya tanda tangan cap jempol di seluruh Indonesia karena kita memang
Penilaian Marwah Daud Ibrahim yang menganggap Taat Pribadi memiliki karomah seperti Nabi Sulaiman dianggap di luar akidah Islam.
Jadi kalau kita cermati Bu Marwah ini kan secara terang.
Terang-terangan ya ketika kemudian memberikan pembelaan kepada Padepokan Taat ini.
Sangat terang dan tidak rasional.
Burmaros sampai kemudian mengatakan bahwa ini adalah karomahnya Taat, karomahnya Pak Taat, karomahnya Dimas Kanjeng Taat Pribadi.